Bahkan Firaun ini menganggap dirinya adalah Tuhan.
Lalu apa yang terjadi?
Fir'aun menantang Nabi Musa.
Untuk beradu ilmu sihir.
Saya pengen banget ketemu ibu saya.
Tolong dipermudahkan ketemu ibu saya.
Kita jalannya harus lebih dulu daripada Ustadz Musa.
Kalian ngapain sih main serobot-serobot aja?
Kalau kalian datang terus mengucapkan salam.
Jangan main serobot-serobot kayak begini.
Itu mana namanya sungguh.
Biasanya juga aku yang duluan.
Di dalam Islam diajarkan untuk bersabar dan tidak terburu-buru.
Aduh, bawel.
Bawel itu temen ikan gurame.
Kalau kalian mengikuti sunnahnya.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Pasti kalian mengikuti sifat sifatnya Rasul.
Tidak terburu buru dalam melakukan segala sesuatu.
Itu salah satunya.
Ya, karena terburu-buru itu perbuatan saya.
Kita itu harus bersabar.
Kalau kalian desek desekan kayak tadi tuh.
Ngapain tuh kayak orang mau beli tiket aja?
Tiket buat nonton bioskop ya, Pak Ustadz ya?
Nonton kucing berantem.
Kamu tuh, kamu sama Sobri tuh.
Budayakanlah kita untuk antri.
Karena dengan antri.
Itu melatih diri kita menjadi orang yang disiplin.
Melatih diri kita menjadi orang yang penyabar.
Sabar dan disiplin.
Merupakan salah satu contoh dari muslim sejati.
Itu ciri-ciri dari seorang muslim itu seperti itu.
Sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Minta kalian untuk berbaris memanjang ke belakang.
baris baris baris
Apaan sih?
baris memanjang ke belakang cepat
Jangan pakai ribut.
Lukman dulu.
Coba aja kalau aku punya kekuatan super.
Aku gak bakal gampang jatuh.
Dan aku bisa perlakukan semua orang sesuka.
Ya.
Nah, gitu masuk.
Lah, ini pada mau ngebon.
Kok bertigaan aja?
Ini bocah-bocah nggak dibawa.
Yang gantengnya kayak Arnold Schwarzenegger.
Kalau untuk nyabut singkong.
Nggak perlu rombongan.
Lagian juga anak-anak tuh ada jam pelajaran olahraga pas.
Jadi kalau diajak ke kebon.
Iya, Pakde aja kan dulu waktu nyabut giginya kan sendiri.
Yaudah kalau begitu.
Gerbang saya buka dulu ya.
Dia mau kebiasaan.
Udah ditelen ya.
Emang saya kuda lumping.
Cari, cari, cari, cari.
Gak ada juga, Pak De.
Gimana adanya sih?
Itu kunci apa buntut?
Kunci dikejar kayak buntut.
Adanya sih positif.
Ya udah, Pakde buka.
Ya Allah, Pakde, lepas dulu apa Pakde?
Pakde ini enggak sini.
Saya jadi kayak anak entok.
Ini kuncinya ada di sini.
Ya, biar kebuka dulu ya.
Saya menjadi ngikut.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baiklah anak-anakku para santriwan sekalian.
Hari ini Ustadz Musa yang mulia dasantun akan bercerita.
Pada zaman Nabi Musa dahulu.
Hidup seorang raja Fir'aun namanya.
Fir'aun ini raja yang sangat jahat.
Melampaui batas.
Bahkan Firaun ini menganggap dirinya adalah Tuhan.
Lalu apa yang terjadi?
Menantang Nabi Musa.
Beradu ilmu sihir.
sampai jumpa lagi
Ayo, mana?
Ambil. Sini, balikin.
Jajanannya semua udah diambil tuh sama si Sobri.
Leader. Oh ya, Mas.
Kalau si Sobri kabur, berarti semuanya ada di si Sobri.
Udah, Kal, tenang, Kal.
Mending lu jaga Indra sama Lukman, oke?
Tapi lepasin dulu.
Lu orang ada di mana?
Kau akan menjadi orang yang super kuat.
Kau tidak akan bisa diremehkan dan dikalahkan sama teman-temanmu lagi.
Apa benar sarung tangan ini bisa bikin aku punya kekuatan super?
Bikin aku jadi kuat.
Di mana orang-orang berada?
Oi bakal temuin Lurah Asuntor.
Asun, tolong, aduh, kenapa orang bisa di sini sih?
Serangan jarak.
Sini Sobri. Sobri. Aduh, aduh.
Aduh. Sobri setan. Udahlah.
terima kasih maaf
Turunin.
Urusannya kamu sama.
Kau. Kok kamu gak kenapa-napa, Kak?